Ada, sama ada uang titipan dari mama buat Nini. Warna dompetnya? Biru muda. Ya udah, Mang coba cari.
Siapa tahu bukan kecopetan, tapi jatuh di jalan.
Kok nomor si Komar nggak ada?
Anak buah Akang.
Tukang nomor Komar di situ.
Apaan itu HP-nya Esi?
Keponakan saya kehilangan dompet di angkot di Jalan Gatsu.
Dompetnya warna biru muda.
Kemungkinan dia dicopet.
Dompetnya atau copetnya?
Barusan kamu bilang.
Kamu sama si Gobang harus nyari dompet itu sampai ketemu.
Sekalian sama copetnya.
Kamu suruh saya juga.
Bukannya nyuruh.
Kang Komar aja?
Ya udah, kita bergerak sekarang.
Pokoknya kalau copetnya ketangkep.
Akang cabutin bulu hidung.
Mungkin tangan aku harus dipotong.
Tadi aku naik angkot.
Aku gak ada niat apa apa.
Mau pulang aja.
Dia seperti punya pikiran sendiri.
Masuk ke tas penumpang yang duduk di sebelah aku.
Gak lama, tahu-tahu dompet penumpang itu sudah ada di aku.
Terus dompetnya kamu buang?
Ada, masih utuh.
Kamu di sini jualan cilok. Bisa jadi copetnya yang itu-itu juga. Saya udah 3 kali ketemu copet yang
Sama. Pertama, waktu dia habis nyopet anaknya Kang Mus. Kedua, ketemu di angkot, tapi dia belum nyopet.
Keburu ada saya, terus kabur. Ketiga, lagi dia kabur, habis nyopet, saya tangkep, saya hajar, terus.
Dompetnya balik lagi ke yang punya. Gimana caranya nemuin dia? Kita razia aja semua angkot yang lewat.
Kita cegat, terus kita periksa penumpangnya. Ada dia apa enggak?
Chef yang cantik dan seksi itu siapa namanya?
Kamu sebenarnya bisa loh.
Bersaing sama dia.
Mungkin Kirani cantik.
Tapi Kirani kan gak seksi.
Bukan cantik dan seksi.
Ini masakan sehari-hari.
Bukan resep yang spektakuler.
Kalau nggak turun.
Mana dompet keponakannya Kang Mus?
Dompet yang mana?
Yang kamu copet yang warna biru muda.
Mau pilih yang mana?
Cuma sampai rumah sakit.
Atau yang ini?
Bisa sampai kuburan.
Kalau copet ngaku.
ada apa ya
Ini KTP kamu kan?
Saya nemu ini di kolong kursi angkot.
Dan nemenin papih makan.
Barusan si Dea telepon.
Katanya dompetnya bukan kecopetan.
Tapi jatuh di angkot.
Ada yang nganterin.
KTP, kartu mahasiswa, uang.
Saya mau nerima telepon dari komandan.
Kan saya bukan dicopet.
Tapi jatuh di angkot.
Sudah ada yang nganterin.
Saya cuma seneng aja.
Dengar kabar dompetnya ada yang mulangin.
Apa kau? Jalan cepetan.
jatuh di copetan